Sementara itu ribuan pengungsi gempa Lombok masih tetap bertahan di tenda-tenda pengungsian.
Dan tim Basarnas gabungan terus melakukan pencarian terhadap korban gempa skala 7 magnitudo yang masih tertimbun longsoran.
Data terakhir sudah 404 korban jiwa meninggal dunia.
Ribuan pengungsi gempa berkekuatan 7 skala Richter yang mengguncang Lombok Minggu malam masih terus bertahan di pengungsian.
Meskipun dengan tenda-tenda seadanya.
Bukannya tidak mau pulang, tapi para pengungsi ini memang sudah tidak memiliki tempat tinggal lagi karena rumah mereka hancur.
Selain itu, gempa susulan masih terus terjadi.
Membuat warga yang berada di Kabupaten Lombok Utara dan Kabupaten Lombok Timur trauma.
Untuk itu mereka masih tetap bertahan di pengungsian yang berada di atas gunung maupun lapangan-lapangan terbuka.
Masih belum berani pulang ke rumah?
Tidak berani, kita masih trauma.
Ini mobil aja yang takut kita.
Takut juga ya. Iya.
Kenapa memilih tempat ini, Pak?
Soalnya kita takut itu isu-isu tsunami itu.
Malam aja waktu pas kejadian itu banyak orang bilang naik ke gunung sampai lari ke atas sana semua.
Sementara itu, data dari Dansatgas Penanggulangan Bencana Gempa Lombok menyatakan
Bahwa korban meninggal dunia akibat gempa sudah mencapai 404 orang.
Data tersebut didapatkan dari para Babinsa yang langsung terjun ke desa.
Sesuai info terkini kondisi gempa, korban gempa, korban meninggal sekitar 404 orang.
Itu yang dilaporkan oleh kepala desa, masing-masing kepala desa kepada para Babin Kamtibmas dan rekan-rekan Babinsa dan tercatat.
Namun yang baru tercatat di Dukcapil yang sudah keluar surat meninggalnya.
Nah, kita langsung kejar terus ini bagaimana supaya lebih cepat, lebih bagus.
Hingga hari ketujuh pasca gempa berkekuatan 7 skala Richter yang melanda Lombok,
Tim Basarnas gabungan masih terus melakukan pencarian dan evakuasi korban yang masih tertimbun longsoran.
Di Kecamatan Gangga, Kabupaten Lombok Utara.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Utara.
lalu di kecamatan gangga kabupaten lombok utara